Semua gara-gara kamu, Dewi.
Rencana aku jadi gagal dan berantakan.
Mama tenang.
Diam! Bisa diam gak sih? Reva, sini kamu Dewi. Dewi! Oke, Reva. Reva.
Kamu yakin, Mas? Iya, yakin sekali. Oke, ini keputusan kamu, Mas. Berarti kamu ingin Dewi yang terluka. Oh, bukan. Dewi.
Tidak akan terluka karena Dewi itu bukan perempuan lemah seperti kamu. Kamu bilang aku lemah, Mas? Iya. Yang
Sakit-sakitan itu Dewi, Mas, bukan aku. Enggak, kamu tuh memang orang yang lemah. Karena kamu mencari perlindungan.
Pada anak sekecil Abi, anak kandung kamu sendiri, yang kamu membuat derita, kamu hampir celakai dia. Demi apa?
Kepentingan kamu sendiri. Mas, aku udah bilang. Aku nggak sengaja bikin Abi itu jatuh, Mas. Udah, stop. Kamu bilang
Aja pada pihak polisi. Saya akan telepon mereka sekarang untuk bawa kamu pergi dari sini. Mas.
Kamu akan menyesal, Mas. Oh bukan, kamu yang akan menyesal. Karena semua kejahatan yang kamu buat.
Pada semua orang akan balik lagi pada kamu. Kamu lihat aja nanti. Serah, Mas.
Pergi. Dulu. Mas.
Sebelum papa nikah sama mama.
Udah dong, Mas. Udah lah, Nis.
Please, aku gak mau ada kebohongan lagi di keluarga kita.
Karena semua itu cuma akan nyakitin anak-anak kita.
Anak aku cuma satu, Mas.
Mama kamu benar. Anak mama emang cuma satu.
Dan itu kamu, Cherry.
Tapi kalau papa.
Papa punya dua anak.
Itu kamu dan Abi.
Kan janjinya cuma pinjemin bentar aja.
Riri nggak mau kalau Abi jadi anak papa beneran.
Papa akan selalu jadi papanya Cherry.
Anak papa ada dua.
Cherry dan Abi.
Cherry gak mau.
Kalau Abi jadi beneran anak papa.
Cherry nggak mau.
Mas, udah Mas, keluar.
Keluar.
Mau kembali lagi ke sini.
Apa setelah Mama tahu siapa Abi sebenarnya?
Terus itu membuat Mama berubah terhadap Abi.
Abi itu gak salah, Ma. Dia gak tahu apa-apa.
Sini.
Abi, Oma itu sakit.
Belum sembuh benar.
Jadi kalau Oma peluk Abi gak kencang seperti dulu.
Abi ngertiin dulu ya.
Walaupun Oma meluknya gak kenceng.
Tapi dalam hati Oma.
Dia tetap.
Tapi Dewi senang lihat perkembangan Mama. Bicaranya makin lancar. Sekarang jalannya juga udah perkembangan banget, Ma. Makin kuat kan semua gerakannya. Terima kasih ya, Dewi. Kamu sudah rawat Mama. Terima kasih juga. Mama sudah menerima Abi kembali. Dewi.
Kamu harus berobat sampai sembuh.
Mas Fahri juga akan ke sini kok untuk ngantar Dewi berobat.
Mama senang sekali.
Terima kasih, Ma.
Mas Fari sudah melamar Dewi.

Bahagia untuk kamu, Dewi.
Terima kasih Mama sudah merestui.
Dewi! Reva. Reva?
Reva.
Semua rencana aku jadi gagal dan berantakan.
Diam! Bisa diam gak sih?